Gue belum sempat ketemu.
Udah, lu jangan takut ya.
Mereka udah pergi kok.
Lu balik ke mana?
Gak usah, gak bisa.
oke lu jaga diri lu baik baik ya
Emang kamu kenal sama perempuan itu?
Gak kenal sih, Ma.
Tapi kan emang perempuan itu nggak boleh dikasarin, Ma.
Dan aku kan emang gak bisa ngeliat perempuan digituin.
Makanya aku harus bantu.
Cewek tadi baik-baik aja mah.
Dan gak terlalu.
Juga. Aduh, udah, sakit ya?
Mau tau nggak?
Papa pernah bilang sama aku, Ma.
Sama Al juga.
Makanya aku suka heran sama cowok yang suka kasar sama perempuan.
Perempuan kan harus dilembutin.
Bukan untuk disakitin.
Malu sih nih luka kamu ya. Nih malu. Pelan-pelan.
No, pelan-pelan. Aduh, lagian ya. Roy.
aku jadi malu mak
aduh aduh aduh
aduh lagian ya
harus aman kalau di sini saya lapar
Can't be true, gak mungkin.
Gak mungkin Roy melakukan itu.
Roy, gak mungkin kamu berbuat ini.
Apa kamu mampu melakukan perbuatan keji itu kepada Jessica?
Bilang mama kamu gak benar.
Enak banget nasi oncomnya.
Sama tau saya sama yang Neneng biasa beli di Belanda.
Aku gak akan biarin kamu sedih.
Aku gak akan biarin ada orang bisa nyakitin kamu.
Aku bakal jagain kamu, Sa.
Karena kamu sahabat aku.
Saya seneng banget deh, makasih ya.
Neneng jadi terharu.
Neneng pengen ikutan boleh nggak?
Peluk boleh nggak?
Pokoknya Neneng juga bakal jagain Jessy sama Elsa.
Makasih ya, kalian tuh udah baik banget sama saya.
Namanya juga sahabat.
Gimana sebagai tanda persahabatan kita, Jess mau make upin Neneng sama Elsa.
Kalian, Neneng mau tes makeup buat ntar konser tunggalnya Neneng.
Neneng bantuin ambilin kotak makeupnya.
Elsa nggak usah ikut, sini aja makan yang banyak.
Ya udah saya tunggu sini ya.
Ada tamu yang menunggu di taman.
Pak Riki, Mbak.
Gue belum sempet ketemu Nino, Sa.
Dia masih di luar kota kayaknya.
Dia tuh ke mana sih, Rick?
Ada kerja.

Ya.
gue punya sesuatu buat lo
Ya ampun, Rick.
Ini bagus banget.
Udah dibingkai kayak gini.
Lo tuh pinter deh milih fotonya.
Yang di bingkai juga bagus.
Lihat.
Gue, Jessica, sama Neneng kelihatan cantik ya.
Makasih juga, Sa.
Lo udah tersenyum terima hadiah dari gue.
Ya Allah, beri kami petunjuk ya Allah.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Jika benar Roy memang melakukan perbuatan.